Ajang Run the City Makassar berlangsung meriah.
1.000 pelari turut serta dalam event lari dengan jarak tempuh 5,2 km ini.
Ini merupakan rangkaian acara menuju Monas Half Marathon 2022.
Yang diadakan oleh Lembaga Penjamin Simpanan bekerjasama dengan Harian Kompas.
Makassar menjadi kota kedua diadakannya LPS Fun Run setelah sebelumnya digelar di Kota Medan.
Run the City Makassar mengambil lokasi start dan finish di Taman Tugu Komodo.
Peserta Run the City Makassar dilepas langsung oleh Wali Kota Makassar,
Muhammad Ramadan Pomanto bersama Kepala Kantor Program Persiapan PRP Hubungan Lembaga LPS,
Turut hadir Wakil Redaktur Pelaksana Harian Kompas.
Event Harian Kompas Budi Sarwiyadi.
Antusias pelari terlihat dari jumlah peserta yang mencapai 1.000 pelari.
Peserta menempuh jarak 5,2 km menjelajahi landmark dan ikon terbaru kota Makassar.
Dengan rute kawasan Center Point of Indonesia.
Serta Masjid Kubah 99 Makassar.
Untuk memeriahkan event Fun Run kali ini,
Peserta juga mengenakan kostum unik.
Yang kedua adalah memang tahun lalu kita melihat bahwa kita harus bisa menikmati setiap kota itu dengan berlari.
Kalau berlari kan memang sebenarnya dari sisi kita juga mengurangi emisi karbon.
Terus yang kedua kita juga mengajak masyarakat yang sehat.
Ya, kalau untuk sekarang ini memang khusus warga Makassar.
Tapi ini bagian dari LPS Monas Half Marathon.
Jadi nanti kalau yang LPS Monas Half Marathon ini di Jakarta.
Yang half marathonnya itu seluruh Indonesia.
Kemarin saya ketemu dengan runners-runners Makassar yang sudah daftar untuk di Jakarta nanti.
Event ini juga merupakan bagian dari rangkaian kegiatan peresmian kantor LPS di Makassar.
Run the City akan menyambangi kota Surabaya.
Nila Rustam, Kompas TV, Makassar, Sulawesi Selatan.